Tidak sedikit beragam hobi yang menjadi gaya hidup memiliki biaya yang mahal dan dapat menguras tabungan.
Namun jika pandai mengelolanya, hobi justru dapat mendatangkan keuntungan dan menjadi peluang usaha.
Sebagian orang tentu memiliki kegemaran atau hobi yang telah menjadi gaya hidup.
Namun, tak jarang hobi juga dapat menguras kantong.
Misalnya saja bagi penggemar action figure seperti Archie.
Sejak masa kecil, Archie menyukai mainan yang berasal dari film kartun dan superhero.
Benar-benar mulai hobi banget.
Itu pas kuliah. Nah, itu jalan pas jalan ke mall ya tadi kan ketemu figur Spawn pertama kali tuh.
Nah, itu mulailah coba-coba koleksi mainan, kembali lagi dari hobi yang lama yang sempat tertunda waktu kecil.
Terus dari situ mulailah gabung masuk ke forum komunitas.
Demi hobinya, Archib harus menahan rupiah.
Detail kemiripan karakter asli membuat harga action figure kian melonjak.
Semakin mirip, maka semakin mahal pula satu karakter dijual.
Namun, hobi bukan berarti tak bisa memberikan keuntungan.
Melihat pasar koleksi mainan yang semakin berkembang,
Sejak tahun 2007, Archie memutuskan untuk memulai bisnis berjualan action figure dan mainan.
Ternyata, action figure juga dapat menjadi investasi karena nilai jualnya mengalami peningkatan.
Dulu itu paling 100 sampai 1 juta lah, paling mahal.
Beli dulu mungkin masih sekitar.
Itu pun sekarang dulu pernah sempat jual.
Statue itu Predator itu sampai 30. 30.
Jadi itu statue yang paling mahal saya jual.
Selain action figure, hobi lain yang unik dan juga memakan banyak biaya adalah menghias akuarium atau sering dikenal dengan aquascape.
Berawal dari hobi memelihara ikan hias, Wendy pun memulai untuk membangun ekosistem di dalam sebuah akuarium.
Soalnya saya tertariknya sama ikan, Mbak.
Zaman kuliah sama pacar dikasih akuarium bulat yang kayak gitu. Nah.
Terus diisi sama ikan-ikan macam-macam.
Cuma saya lihat ikannya itu nggak pernah bisa bagus warnanya.
Ya kan? Nah, akhirnya saya cari tahu, terus browsing-browsing, ketemu beberapa forum.
Ternyata ini butuh tanaman.
Harus mirip dengan ekosistem yang aslinya.
Akhirnya saya coba taruh tanaman, kok tanamannya pada mati gitu.
Nah, akhirnya saya cari tahu gimana cara menumbuhkan tanaman dan akhirnya saya kenal yang namanya aquascape.
Membuat ekosistem aquascape dalam satu akuarium membutuhkan skill khusus dan kesabaran layaknya menciptakan sebuah karya.
Keunikan dari tiap aquascape menjadi nilai jual yang dapat memikat para penikmat hobi ini.
Wendy memulai bisnisnya yang berawal dari kegemarannya.
Harga aquascape yang dijual pun bahkan bisa mencapai ratusan juta rupiah.
Rata mulai dijual dari 800.000 sampai 1 juta paling murahnya.
Nah, kalau kita ngomong paling mahal tergantung ukuran, Mbak.
Ada beberapa klien kita yang sampai lebih dari 100 juta kita.
Tergantung permintaan sebenarnya.
Beberapa hobi yang mahal memang bisa menjadi pundi-pundi rupiah untuk menambah.
Isi kantong. Namun, jika tidak pandai mengelolanya, tabungan dapat terkuras untuk menyenangkan diri dengan mengikuti hobi. Perencana keuangan Vera Wira Utami memiliki tipsnya untuk Anda. Ke konsepnya hobi itu kan gaya hidup, lifestyle. Otomatis.

Kondisi kebutuhan primer kita tuh sudah terpenuhi atau belum.
Karena nggak wise juga kalau misalnya kita jor-joran nih ngeluarin untuk hobi.
Tapi basic needs kita malah jadi nggak terpenuhi.
Dia ikut di dalam forum-forum komunikasi, forum hobi seperti itu kan dia tahu.
Oh, barang yang gue punya nih ternyata lagi banyak dicari loh.
Boleh nih kalau misalnya dijual sebagian bisa jadi uang tambahan.
Atau misalnya bisa jadi network tambahan dan segala macam gitu.
Atau misalnya ikut sosmed-sosmed di
Hobi-hobi tersebut sih.
Menjual produk atau menjual kreativitas kita tuh kan nggak perlu punya toko gitu kan.
Cukup taruh di sosmed, cukup taruh di e-commerce.
Atau misalnya main-main di forum hobi.
Tektokan sama orang yang ternyata lagi butuh ini.
Kita punya barangnya dan segala macam.
Dan lagi yang ngetren juga misalnya kayak jastip nih gitu kan.
Lagi banyak pameran di mana-mana.
Kita butuh mau beli barang.
Kita misalnya uangnya kurang, ya udah kita buka jasa jastip aja.
Uang yang kita dapatin dari jastip bisa dipakai untuk membiayai hobi gitu.
Enaknya sih memang kita punya hobi yang dibiayai dari hobi juga.
Kayak gitu kan.
Hati tenang, tabungan juga aman sebenarnya. Kayak gitu. Apa pun hobinya, asal tahu cara mengelolanya, tabungan tidak akan
Terkuras habis, mencari peluang bisnis dari hobi dapat menjadi salah satu alternatif untuk mencari penghasilan tambahan. Tim Liputan.